Sementara itu, Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis mengapresiasi kinerja jajarannya terkait terungkapnya pelaku penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Meski demikian, dirinya mengaku sedih karena dua orang tersangka merupakan anggota aktif di kepolisian.
Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis menyatakan kepolisian akan menyerahkan sepenuhnya kepada pengadilan kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Kapolri mengaku sedih karena terduga pelaku merupakan dua anggota kepolisian aktif berinisial RM dan RB.
Sejauh ini motif dari keduanya belum diketahui dan Polri juga menyebut penangkapan ini merupakan permulaan.
Sebagai pimpinan Polri, saya mengapresiasi pelaksanaan tugas dan kinerja dari tim teknis ini.
Namun di balik itu, saya juga merasa prihatin karena ternyata pelakunya adalah anggota Polri aktif. Perkembangan bagus bahwa.
Sementara Menko Polhukam Republik Indonesia.
Mahfud MD mengaku mempercayakan langkah hukum selanjutnya terkait kasus penyerangan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK Novel Baswedan kepada pengadilan.
Ya sudah bagus lah, perkembangan bagus.
Bahwa Novel Baswedan tersangkanya udah ditahan oleh polisi, dua orang, diamankan lah.
Istilahnya udah bagus. Kita percayakan ke pengadilan berikutnya.
Pengadilan itu akan membuka semua tabir yang terselubung.
Seluruh kasus itu kalau memang ada yang masih terselubung nanti akan terbuka di pengadilan.
Kita serahkan ke polisi, ke kejaksaan, kemudian.